Ya Allah, baru aja setengah kayu langsung bikin lubang.
ini dibantuin sama misalnya
Laris manis Tanjung Kempul. Amin.
Satu windu sudah, kemasyhuran lokalisasi Dolly berubah menjadi kawasan eks lokalisasi Dolly Jarak.
Warga terdampak pun mulai melakukan penyesuaian.
Salah satunya adalah menjadi perajin tempe doli.
Wah, gimana ya rasanya sehari menjadi perajin tempe di kawasan eks lokalisasi Dolly?
Namanya Jarwo Santoso atau biasa disebut Bang Jarwo.
Pada 2014 atau hampir 8 tahun lalu, Jarwo disebut-sebut masuk DPO atau Daftar Pencarian Kepolisian.
Ini karena Jarwo sempat menentang saat penutupan lokalisasi Dolly.
Saat itu.
Ia memiliki kedai kopi dengan omset tak kurang dari 45 juta rupiah per bulan.
Setelah ditutup, Jarwo kehilangan mata pencarian dengan bonus menjadi buron.
Tapi kini perjalanan hidupnya berubah.
Ia menjadi pembuat tempe doli yang masyur dengan label Tempe Bang Jarwo.
Ia juga tak pelit membagikan ilmu pembuatan tempe kepada masyarakat sekitar, termasuk saya.
Di workshop produksi tempenya di Jalan Kupang Gunung Tembusan 2 Surabaya, Jawa Timur ini.
Proses pembuatan tempe dilakukan.
Tempe harus dicuci bersih agar tidak gagal saat proses fermentasi dan direndam semalaman.
Proses perendaman itu untuk membantu melunakkan biar nggak lama merebusnya, untuk hemat biaya gasnya ya Mas ya. Iya.
Oke, kita pindah.
Ini sampai penuh apa gimana nih, Mas?
Separuh jadi tiga ini.
Oh, separuh aja ya.
Akbar. Ya, kuat, yo.
Hati-hati karena proses dilakukan di rumah harus melewati jalan sempit.
Proses perebusan membutuhkan waktu sekitar 1 jam sampai mendidih dan kedelai menjadi empuk.
Yuk, dilanjutkan dengan proses penirisan.
Pada momen ini, Jarwo bercerita tentang pengalaman menjadi buron alias masuk DPO pada saat kawasan lokalisasi Doli Jarak ditutup.
Ia mengaku terpaksa ikut demo karena yang mendapat kompensasi.
Hanyalah mucikari dan PSK.
Sementara warga terdampak hanya gigit jari.
Lari kakak saya ketangkap satu.
Ya itu aku suruh melarikan diri.
Melarikan diri ternyata ini ya.
Guru bikin tempe ya? Akhirnya.
Melarikan diri di Malang, di Tandes, terakhir di Sidoarjo.
Kakak sepupu saya.
Di sana usaha tempe aku numpang.
Ya.
masa dia masak
masa dia masak
masa dia masak
Nah.
masa dia masak
Jaya.
masa dia masak
masa dia masak
masa dia masak
masa dia masak
masa dia masak
masa dia masak
Saai.
Ya, upaya pelarian ternyata menjadi titik balik Jarwo dengan menekuni ilmu pembuatan tempe.
Berlanjut ke proses ya.
Berikutnya, kedelai dipindahkan kembali untuk persiapan penggilingan.
Eits, tunggu ya.
Karena ini bukan penggilingan biasa.
Jadi ini kita kelihatan ya, ini mesin pemecah ya, Mas ya. Pemecah, betul.
Ini yang manual, Mbak. Kalau saya ini, kalau yang manual, kalau ada dua ini ada dikasih dinamo bisa.
Tapi saya mau manual ini soalnya satu biaya listriknya.
Oh, menghemat biaya listrik, biaya produksi. Terus yang kedua apa kok tadi satu?
Ya, ini manual biar sehat nanti panjang.
Oke, mantap. Itu kode supaya saya ke situ kali ya. Nggak usah
Nggak usah gowes ini, Mbak.
Penggilingan dilakukan untuk memecah tempe dari kulit ari.
Ya wes, ini gantian aku yang genjot nih, Mas.

Ya. Oh, ya, los dol. Ya, gantian aku.
Genjot. Sik. Ini gantian saya yang genjot, nggak tahu cukup nggak nih orangnya, ini kan agak lebar ini ya. Pertumbuhan stunting. Hati jatuh, hati-hati jatuh, Mbak.
Ketepuk gitu. Gitu.
Pelan-pelan. Ke depan apa ke belakang?
Mas? Los. Ya Allah, baru aja setengah kayu langsung bikin los.
Wah, ternyata saya membuat kekacauan.
Rantai sepeda kayu penggiling ini saya bikin los dol.
Untunglah tak kurang dari 1 menit.
Kalau begini saya bagian.
Selesai menggiling, kemudian memisahkan kulit ari.
Main-main air lagi.
Lanjut proses pembuatan tempe.
Kg kedelai.
Sudah bersih dan berikutnya.
Dilakukan perendaman semalaman.
Serta perebusan untuk kedua kali.
Bila sudah selesai, kedelai ditiriskan.
Dan didinginkan. Setelah dingin,
Dilakukan peragian dan pembungkusan.
Ragi tempe disiapkan.
Untuk membantu proses fermentasi.
Satu sendok cukup untuk
Kg kedelai.
Untuk proses peragian dan pengemasan ini,
Jarwo dibantu oleh keluarga besarnya.
Mulai dari ibu hingga kakak-kakaknya.
Semuanya harus dilakukan cepat.
Agar kedelai tidak kering.
Tak kurang dari 500 bungkus tempe.
Selesai dikerjakan selama sekitar
Jam terbang memang gak bohong ya.
Selanjutnya, proses pelubangan kemasan.
Berikutnya, penataan kemasan kedelai.
Dalam suhu ruang, kedelai.
Akan mengalami proses fermentasi.
Dan berubah menjadi tempe.
Dulunya tempe doli, Mbak.
Dulunya labelnya tempe Doli.
Dari ada dapat bantuan dari.
Mesin giling diganti sama Pak Lurah.
Pak Camat itu.
Ganti aja mereknya Mandiri Jaya.
Emangnya yang
Zaman namanya tempe doli nggak lancar, nggak laku malah.
Ya lancar, tapi.
Aku ya ada orang pas keliling.
Itu ada orang bilang.
Mas, aja tempe doli yo, Mas, Mas.
Ngono. Oh, jangan tempe doli. Iya.
Label Tempe Jarwo pun bertransformasi.
Dari tempe doli menjadi
Maju Jaya, dan terakhir tempe Jarwo.
Tren film kartun Adit dan Jarwo.
Ternyata mendongkrak penjualan tempe Jarwo.
Adapun proses penjualan.
Dimulai sejak dini hari.
Tak kurang dari 500 potong tempe.
Yang sudah jadi siap didistribusikan.
Kak nak cepet.
Tak jaga dengan hati.
Dalam pengantaran ini, meskipun berat, harus cepat dilakukan untuk mengejar ibu-ibu yang berangkat pagi.
Hubungan baik dengan pelanggan juga harus dijaga.
Termasuk meninggalkannya untuk pedagang yang belum buka.
Jadi ini memang harus
Dari pedagang sayurnya belum datang, tempenya udah siap sini.
tempe nya sudah siap sini
Terus uangnya nanti, Mas?
Kalau ini orangnya ini satu minggu sekali.
Ngumpul bis 10 hari baru bayar.
Ini buat celengan sekalian.
Jadi kita kirim berikutnya ya. Ya. Semangat.
Bukan hanya dipasok ke pasar.
Tempe Jarwo juga banyak dipesan.
Seperti yang rutin dilakukan setiap Jumat.
Pemesannya perorangan seperti
Anggota staf pemerintah kota Surabaya.
Biasanya tempe akan dibagi-bagikan untuk staff saat Jumat Berkah.
Pemasaran selesai sudah.
Namun perjalanan belum selesai.
Jarwo menggunakan sebagian penghasilan hari ini.
Untuk berbelanja bahan baku kedelai yang akan diolah esok.
Jadi kedelainya kosong ya, stoknya.
harusnya itu harusnya ada ya
Datang, cuman Dan. Belum datang.
Kembali 25. Jadi nggak ada stok buat lusa, Mas ya?
Ini kalau sekarang, besok, hari Rabu nggak jualan aku.
Kalau nggak ada delay.
Di tengah perjuangannya sebagai pembuat tempe,
Jarwo harus bersiasat dengan harga kedelai yang makin melejit dan susah diperoleh.
Bila makin naik, ia pun tak berencana menaikkan harga tempenya.
Tahun menjadi perajin tempe.
Ia sudah mengalami pasang surut.
Sebelum pandemi, omset tertingginya bisa mencapai 22 juta rupiah.

Jauh sama omset dulu waktu jualan kopi di lokalisasi.
Iya, ya dulu omsetnya jual kopi 45 juta.
Jualan kopi zaman dulu di kawasan lokalisasi 45 juta per bulan. Per bulan.
Sekarang paling tinggi 22.
Juta, tapi karena pandemi dan sebagainya 10 sampai 11 juta. Iya.
Jadi dulu hasil gede bahkan 2 sampai 3 kali lipat.
Nggak dianggap kurang barokah.
Ya, tempe bukan hanya sebatas lauk yang dikenal ramah dan akrab di meja makan masyarakat Indonesia.
Tetapi juga menyimpan cerita perubahan.
Dari kisah kelam menjadi penuh berkah.